Jajang dan Nancy tidak menampik kesan kaku sebagai anggota pasukan pengamanan presiden.
Begitu melekat pada diri mereka.
Sebagai anggota Detasemen 4 Grup A Paspampres,
Keduanya memahami betul tugas yang diemban.
Yakni memberikan pengamanan fisik jarak dekat terhadap presiden beserta keluarganya.
Untuk menguasai semua teknik pengamanan, mereka ditempa dengan berbagai latihan.
Selama sebulan itu kita latihan untuk pengamanan presiden itu seperti apa.
Jarak dekat, jarak jauh, pada saat ada ancaman.
Dan pokoknya latihan di sana tuh pembekalan benar-benar harus paham baru bisa masuk ke Paspampres ini.
Pengamanan pasukan pengamanan presiden harus mengantisipasi segala kemungkinan ancaman.
Dan kesalahan yang bisa datang setiap saat.
Ujian Paspampresnya itu di situ.
Karena dalam kondisi
Yang seperti itu kita harus waspada.
Waspada pandangan kita.
Apakah orang itu membawa sesuatu yang membahayakan presiden?
Itu harus kita awasin.
Dan dengan kerumunan massa yang banyak seperti itu.
Kita harus bisa mengamankan presiden.
Dan menjaga kenyamanan presiden.
Serta tidak membuat sekat untuk masyarakat dengan presiden.
Sesuai dengan instruksi Komandan Paspampres.
Ke depan kan mungkin nanti ada pemilihan presiden lagi yang baru.
Mungkin pengamanannya mungkin lebih di.
Diwaspadai lagi.
Karena takutnya ada politik-politik dan sebagainya ini kan.
Tapi kita di militer kan nggak ada sangkut pautnya sama politik.
Nanti siapa pun yang dipilih jadi presiden.
Kita Paspampres tetap mengamankan siapa pun dia presidennya.
Zero mistake adalah harga mati bagi Paspampres.
Meski untuk mencapai itu,
Seringkali para anggotanya harus bersinggungan secara langsung dengan masyarakat.
Mengamankan objek.
Jadi membatasi masyarakat bagaimana juga menyentuh objek secara bersalam.
Tetapi kalaupun itu memang ada prosedur yang sudah membahayakan.
Pasti kita akan hentikan.
Jadi semuanya terlihat soft.
Tapi sesuai dengan jalur yang benar.
Kewaspadaan pasti nomor satu.
Keselamatan jiwa kepala negara merupakan representasi dari harkat dan martabat bangsa di mata masyarakat dunia.
Di balik beragam kisah.
Pasukan Pengamanan Presiden atau Paspampres terbesit satu kata.
Ini sesuai dengan misi pasukan pengamanan presiden.
Yakni cinta tanah air.
Serta mendahulukan kepentingan negara dibanding kepentingan pribadi atau golongan.
Saya Femi Afriyadi, CNN Indonesia.